Mobil itu ada di kantornya Pak Nino.
Karena saya habis ketemu dengan Pak Nino.
Kalau begitu alangkah baiknya kita mengecek CCTV dari kantor Pak Nino dulu, Pak.
Juga rasa prihatin mama ke Angga sama Michi ya. Aku titip Rena sama sekarang ya. Ya udah, kamu jangan khawatir, Askara sama Rena akan mama.
Tapi Tante Michi, Om Angga sama Tante Catherine lagi butuh pertolongan mama.
Mama harus nemenin mereka.
Selama ini mereka yang sudah selalu nemenin keluarga ini loh sayang.
Mereka udah baik banget loh sama keluarga ini sayang.
Tante Catherine. Tante Catherine koma.
Mbak Andin? Mbak Catherine koma.
Makanya sekarang aku mau ke rumah sakit.
Kiki jagain semuanya ke Mbak Andin nanti hati-hati kan. Kamu hati-hatian.
sampaikan salam mama ya
Mbak Mirna, Mbak Mirna, Mbak Mirna, Mbak Mirna, gawat Mbak Mirna.
Apa sih?
Ah, itu namanya siapa?
Tarik nafas yang benar.
Udah kenapa?
Mbak Catherine kenapa?
Mbak Catherine koma.
Tadi Andin lagi teleponan sama Mbak Mici.
Tadi itu Kiki sempat kedengeran gitu kalau Mbak Andin tuh ngomong ke Reina pas pamitan.
Terus akhirnya Kiki tuh dikasih tahu sama Mbak Andin.
Udah telat lah udah dari tadi.
Kiki kasihan deh sama Mbak Catherine.
Catherine masih muda.
Masa depannya juga masih panjang.
Terus kita juga kan nggak tahu.
Dia itu tiduran di rumah sakit sampai kapan.
Kita juga gak tahu di kapan bangunnya.
Ya Allah, kasihan banget Mbak Catherine.
Ya meskipun Mbak Catherine itu saingan Kiki.
Cuma Kiki akuin kalau Mbak Catherine itu orangnya baik, Mbak Mir.
Orang lagi koma masih aja lu anggap saingan.
Jangan kayak gitu mikirnya, Ki.
Mbak Catherine kan tadi lo bilang orangnya baik.
Kiki juga orangnya baik.
Pak Randy juga orangnya baik.
Udah tenang aja.
Kalau jodoh gak ke mana.
Nanti kalau orang baik kan ketemunya sama orang baik.
Udah tenang aja.
Nggak boleh kayak begitu.
Kiki mau ngomong kalau Kiki juga ngedoain yang baik-baik.
Jangan kayak gitu.
Kok yang kena semua. Iya.
Reina tinggal di sini nginep gitu?
Ini aku gak salah dengar.
Aku rasa sesekali pun pasti akan membawa nuansa yang berbeda.
Kita bisa merasakan keceriaannya lagi.
Apalagi waktu aku terpuruk.
Rena bisa memberikan supportnya, semangatnya buat aku.
Bahkan dia bikinin aku satu gambar lucu yang bikin aku.
Ya, bisa tersenyum walaupun cuma sebentar.
Ada titipan dari Rena.
Semoga besok pas Om Baik bangun, Om Baik udah gak nangis lagi.
Makasih ya sayang ya.
Itu bisa menggantikan posisinya Keisha.
Gak mikirnya juga begitu dong, Elsa.
Ya terus apa?
Ya sampai kapan pun ya Keisha nggak akan pernah tergantikan.
Tidak ada yang menggantikan posisi siapa pun.
Ya ini kan cuma ide.
Dah, kamu pikir-pikir aja dulu, aku beres-beres.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Pak, jadi menurut informasi dari relasi kita,
Mereka mengatakan bahwa alangkah baiknya untuk kita tahu dulu.
Kronologi dari mobil tersebut.
Dan bagusnya ada saksi yang melihat mobil tersebut juga.
Terakhir kali yang saya ingat.
Mobil itu ada di kantornya Pak Nino.
Karena saya habis ketemu dengan Pak Nino.
Kalau begitu alangkah baiknya kita mengecek CCTV dari kantor Pak Nino dulu.
Saya sangat berharap.
Kamu akan semakin membaik.
Kenapa kamu malah seperti ini, Kat?
Kasih saya harapan, Kat.
Supaya kita bisa bersama lagi.
Gak apa-apa.
Jangan dipaksa, Ren.
Di sini ada gue sama Michi.
Insya Allah semuanya baik-baik.
Ren, kamu di mana?
Kamu udah jenguk Mbak Keet belum?
Mama tuh masih berharap loh.
Kalau Mbak Catherine itu jadi istri kamu.
Mama gak akan ikut campur lagi hubungan kalian.
Mama bakal bikin nyaman Mbak Catherine.
Kalau nanti Mbak Catherine sadar.
Kamu langsung lamar aja.
Ren. Randy.
Mau kan?
Mbak Catherine.
Ren. Ren.
Mama yakin deh.
Pasti Mbak Catherine itu mau menerima lamaran kamu.
Mama yakin, Ren.